Mantan Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo dituntut jaksa hukuman penjara seumur hidup.
Jaksa menilai Ferdy Sambo terbukti sah dan bersalah melakukan pembunuhan berencana terhadap ajudannya Yosua Hutabarat.
Kita akan mengulas tuntutan jaksa penuntut umum hari ini.
Sudah bersama saya di studio pakar hukum pidana Heri Firmansyah.
Mas Heri, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Kita kembali mengulas apa yang terjadi hari ini, tuntutan penjara seumur hidup untuk Ferdy Sambo.
Menurut Anda materi yang disampaikan jaksa penuntut umum tadi seperti apa, Mas Heri?
Kalau kita menilai sebenarnya tidak hanya dari surat tuntutan hari ini ya, tapi dari persidangan awal.
Saya rasa yang disampaikan itu sudah tepat.
Tidak jauh keluar dari koridor yang ditanamkan dari dakwaan, yaitu 338 KUHP dan 340 KUHP.
Dan kalau arah 340 KUHP itu sudah terbaca menurut saya dari surat tuntutan yang dibacakan sebelumnya.
Untuk terdakwa lain, yaitu Kuat Ma'ruf dan Ricky Rizal.
itu kan mereka walaupun dikaitkan dengan pasal lima ratus lima puluh delapan
55 KUHP penyertaan dalam hal ini adalah turut serta medepleger.
Ada kerjasama secara sadar dan fisik, mereka dituntut 8 tahun dengan arahnya ada perencanaan.
Karena mereka disebut sebagai orang yang digerakkan, dalam artian bukan pelaku utama.
Maka dalam hal ini terdakwa lain di luar dari mereka tentunya arahnya juga tetap sama, Mbak.
Yaitu 340 KUHP tadi.
Jadi kita nggak kaget kalau mendengar arah dari 340.
KUHP dan salah satu ancaman pidananya adalah seumur hidup.
Ini berarti sesuai dengan apa yang dituangkan dalam KUHP itu sendiri ya.
Baik dari unsur maupun ancaman pidananya.
Cuman yang mungkin publik banyak bertanya-tanya, kemudian juga banyak bersoal adalah mengapa tidak pidananya maksimal, pidana mati.
Nah, ini tentunya kita bicara keyakinan, keyakinan tiap orang berbeda.
Kali ini kita harus menghormati keyakinan jaksa berdasarkan fakta persidangan ya.
sekali lagi tidak ada yang mengatakan itu
Tidak boleh keluar dari fakta persidangan.
Walaupun kemudian ada persoalan lain lagi.
Masalah isu, mohon maaf ya, yang dikeluarkan.
Perselingkuhan itu yang kemudian jadi persoalan sekarang.
Karena dianggap tidak pernah dinarasikan.
Tapi itu sebenarnya tadi juga diterangkan sama penuntut umum.
Bahwa sebelum ada poin kata tadi muncul, ada beberapa rangkaian peristiwa yang diungkap oleh jaksa penuntut umum.
Menurut keyakinan jaksa penuntut umum ya.
Ada bahasa dari Kuat Ma'ruf.
Duri dalam rumah tangga dan lain sebagainya.
Itu kan salah satu yang tidak, kalau saya tidak salah, ada dalam surat tuntutan.
Jadi kita tidak mau menyoal masalah motifnya lagi sebenarnya.
Tapi karena ini adalah delik material dan sudah terpenuhi bahwa ada yang meninggal dunia.
Maka dalam konsepsi hukum pidana secara sederhana adalah ada pertanggungjawaban pidana.
Bahwa ada perbuatan pidana yang perbuatan itu adalah melanggar ketentuan undang-undang pidana.
Yaitu 340 KUHP dan 338 tadi.
Dan kemudian ada bicara tentang pertanggungjawaban pidana.
Tadi di surat tuntutan jaksa juga sudah menjelaskan tidak ada alasan penghapus pidana.
Kaitannya dengan pasal 44 sampai 51 KUHP.
Tidak ada alasan pembenar dan tidak ada alasan pemaaf.
Tidak ada hal yang dapat menghapuskan sifat melawan hukumnya perbuatan.
Dan juga terkait dengan apakah ada tercelah tidak perbuatan ini yang bisa disingkirkan.
Ternyata kesemuanya itu dianggap bahwa para pelaku dianggap mampu bertanggung jawab secara pidana.
Jadi kalau kita lihat rangkaian peristiwanya juga diurut dari Magelang sampai ke TKP.
Di mana lokus delikti hilangnya nyawa almarhum Brigadir Joshua.
Itu juga secara lengkap dan jelas menurut saya ya.
Itu disampaikan oleh jaksa penuntut umum.
Tapi sekali lagi hasil akhir ini adalah bagian dari apa yang diputuskan bersama oleh tim jaksa penuntut umum.
Ada baiknya kita menghargai dan menghormati hal itu.
Dan memang masih ada proses berikutnya.
Bagi Pak Sambo dan tim kuasa hukum kan masih ada pledoi ya.
Ada replik, duplik, dan nanti berakhir di putusan.
Bahkan putusan ini perlu kita ingatkan.
Agar tidak menjadi bahasa yang anti klimaks atau terlalu harapan terlalu tinggi terhadap perkara ini.
Tidak mendasarkan pada fakta.
Jadi putusan itu ada putusan bebas.
Dari segala bebas dan putusan lepas dari segala tuntutan hukum.
Ontslag van vervolging berarti orang itu terbukti bersalah.
tapi perbuatan ini bukan perkara pilihan
Kalau yang bebas tadi berarti tidak terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah.
Dan yang terakhir adalah putusan pemidanaan.
Nah, putusan pemindahan ini orang itu terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah berdasarkan minimum dua alat bukti.
Nah, dalam hal ini menurut saya ya kita harus memahami itu agar jangan sampai nanti terkaget-kaget.
Kok sidangnya sudah berbulan-bulan, saksinya sudah banyak, ahlinya sudah puluhan yang dipanggil.
Kok menurut netizen ataupun menurut publik hanya ini?
Karena kita bicara sistem peradilan pidana ini proses penyidikan yang harus benar, baik, sampai tuntutan, sampai kepada pemeriksaan di sidang pengadilan.
Oke, sebelum kita ke sana saya ingin mundur sedikit tadi mengenai perselingkuhan yang disebutkan oleh JPU.
Publik, netizen jangan terkaget-kaget, tapi pihak keluarga kemudian mengaku terkaget-kaget dengan adanya materi ini di dalam pembacaan tuntutan.
Karena tidak ada secara clear saksi yang dihadirkan menyebutkan mengenai hal ini.
Ya, kalau menurut saya begini ya.
Kalau kita langsung kepada perkara yang inkasu yang kita bicarakan pada malam hari ini kan terdakwa, maaf, korbannya sudah meninggal dunia.
Almarhum Brigadir Joshua sudah tidak bisa memberikan keterangan, informasi, bahkan membela dirinya pastinya.
Jadi hal ini sudah tidak menarik dan posisinya menurut saya tidak fair begitu ya.
Karena orangnya sudah meninggal.
Bukan berarti kita membela sedemikian rupa.
posisi korban dalam hal ini almarhum Brigadir Joshua.
Tapi ini berlaku pada siapa pun begitu ya.
Dalam sidang mana pun yang berkaitan dengan bahwa orang tersebut sudah meninggal dunia.
Dan benar tadi kata Mbak juga, saya juga tidak mendengar pembahasan ini ada di dalam sidang-sidang sebelumnya.
Kecuali memang ini didalami betul.
Dan itu di highlight betul begitu ya.
Bahwa kita akan mendalami dalam proses ini ke sana.
Tapi mungkin ini ada yang tersirat dan tersurat.

Entah itu pertanyaan yang kemarin-kemarin itu mengarah kepada dipanggilkah almarhum ke ruangan berdua.
Kemudian ditutup pintu.
Saya nggak tahu itu benar apa enggak ya.
Tapi kan ada sangkalan-sangkalan juga dari PC kan.
Jadi menurut saya memang ini harus di clear kan.
Agar tadi kita menjaga nama baik dari keluarga yang ditinggal ini kan masih hidup juga.
Mereka juga akan menanggung hal yang sekiranya ya seumur hidupnya dia terkait dengan episode baru ini kan.
Jadi menurut saya ini juga perlu di clearkan, tapi yang mendalilkan harusnya yang menjawab itu kan.
Karena bukan kita sebagai orang yang mengikuti persidangan ini tidak mengetahui juga.
Asbabun nuzul yang asal mulanya mengapa sampai kalimat itu muncul di persidangan.
Tapi apa pun yang ada di persidangan itu menurut saya harus dibuktikan.
Dan ini juga sebenarnya yang diminta juga oleh timnya.
tim kuasa hukumnya pak sambo mengapa sampai kalimat itu ada
tapi memang narasi narasi itu selalu ada

tapi memang narasi narasi itu selalu ada
Tapi memang narasi narasi itu selalu berubah-ubah.
Sesuai dengan kasus ini dari awal ada skenario A, skenario B gitu kan.
Oleh pelecehan, pemerkosaan, sampai yang terakhir adalah kalimat yang tadi keluar itu.
Jadi menurut saya ini yang harusnya kita luruskan dari awal.
Sehingga nanti putusan hakim itu tidak kemudian ternodai, tercederai dengan persoalan-persoalan yang sebenarnya tidak substantif seperti itu.
Berbicara mengenai tuntutan penjara seumur hidup Ferdy Sambo hari ini.
Menurut Anda apakah memang ini sudah cukup maksimal?
Dari pihak keluarga mengatakan bahwa seharusnya hukuman mati karena itu adalah ancaman hukuman maksimal 340.
Saya pribadi bisa mengatakan bahwa saya tidak ada kesan dan kepentingan apa pun.
Saya bukan kuasa hukumnya Pak Sambo dan juga pihak jurubicaranya dari jaksa penuntut umum.
Tapi yang perlu kita ingat bahwa dalam hal ini terkait dengan keadilan ya Mbak.
Terkait dengan pemidanaan, sanksi pidana yang kemudian dipilih dari alternatif tiga tadi yang sudah kita sebutkan di depan.
Itu menurut saya tidak akan ketemu sampai hari akhir nanti.
Karena masing-masing pihak pasti akan mendalilkan berbeda.
Tim kuasa hukumnya Pak Sambo tentunya ingin yang kalau bisa hukuman yang ringan, bahkan cenderung memilih bebas.
Dari segala tuntutan jaksa penuntut umum.
Tapi sebaliknya jaksa penuntut umum dengan presumption of guilt-nya.
Bagaimana menentukan orang itu bersalah.
Berdasarkan dua alat bukti tentunya bermain di ranah bagaimana kemudian untuk bicara tentang presumption of guilt-nya.
Tapi kalau tadi kuasa hukum itu adalah lebih kepada presumption of innocence.
Asas praduga tidak bersalah.
Nah, ini tidak akan ketemu menurut saya.
Sehingga yang satu ingin bebas, yang satu ingin seringan ringannya, yang satunya lagi inginnya dihukum seberat beratnya.
Jadi dalam perspektif ini adalah yang kita bicarakan adalah keadilan yang substantif tadi.
Keadilan substantif itu tidak.
Melihat posisi orang karena status sosial dan kemudian dari perspektif yang lain di luar dari rasional hukum.
Jadi bicara tentang putusan pemidanaan, bicara tentang tuntutan itu sesuatu yang rasional menurut saya.
Yang dijaga adalah logika akal sehat.
Sehingga tadi kalau tidak dimunculkan di depan seharusnya tidak sampai kepada tuntutan, nggak ada tuh bahasa itu.
Tapi kalau sudah dimunculkan di awal, menurut saya ya harus istiqomah.
Harus tetap di jalan itu.
Bahwa keyakinan dari jaksa penuntut umum menurut saya sejauh.
Tidak berseberangan karena dia masih menarasikan hal yang sama.
tiga ratus tiga puluh delapan dan tiga ratus empat puluh kuhp
Tapi ketika kita bicara fakta itu ada yang muncul baru belakangan, ya mungkin itu yang kemudian jadi bahan pertimbangan juga untuk dimasukkan.
Nah, tapi kan karena waktunya saya rasa juga terbatas ya ketika persidangan itu.
Jadi ada hal-hal yang kita mungkin mispersepsi, ada kita yang miskomunikasi dalam konteks itu.
Ini yang kemudian menurut saya jangan sampai kita.
Malah bergeser kepada hal-hal yang sekali lagi tidak substantif dalam perkara ini.
Karena tadi Mas Heri menarasikan berbicara mengenai keadilan.
Pertanyaan kemudian keadilan bagi siapa, Mas?
Bagaimana kemudian bisa menjaga jalur keadilan ini tetap istiqomah begitu ya?
Betul. Bicara tentang tujuan hukum itu ada tiga ya.
Ada keadilan, ada kepastian hukum, ada kemanfaatan.
Orang yang datang ke pengadilan disebut para pencari keadilan.
Bahkan irah-irah putusan majelis hakim itu adalah kalau kita buka, Mbak, demi keadilan berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa.
Jadi sungguhnya keadilan yang berlandaskan pada nilai ketuhanan menurut saya.
Karena yang perlu dipahami jangan beranggapan begini.
Kalau jaksa penuntut umum mementingkan untuk korban.
Kemudian kalau kuasa hukum hanya membela kepentingan klien misalnya begitu.
Ini narasi yang sebenarnya perlu kita luruskan.
Bahwa mereka itu bertanggung jawab bukan hanya kepada para pihak saja, tapi langsung kepada Tuhan.
Jadi apa pun yang mereka lakukan dalam kerangka untuk menunjukkan atau membuktikan kebenaran dan keadilan.
tadi itu berarti
Itu dalam kerangka nilai-nilai ketuhanan.
Memang bahasanya agak berat.
Tapi dengan begitu kita terlepas dari konflik of interest.
Memang harfiahnya jaksa penuntut umum ingin membuktikan kesalahan seseorang.
Memang harfiahnya seorang penasihat hukum adalah ingin membuktikan bahwa kliennya tidak bersalah.
Tapi tentunya ada norma.
Bahwa officium nobile, profesi yang terhormat itu jangan sampai kemudian dilupakan.
Sehingga poinnya akhirnya hanya ingin bagaimana memenangkan perkara.
Nah, ini yang perlu banyak edukasi hukum, pembelajaran dari kasus ini.
Bahwa keadilan pun nggak datang.

Itu harus diperjuangkan.
Dari proses penyidikan di awal yang sudah berbulan-bulan sampai pada tahap ini.
Itu ingin membuktikan kita semua bahwa tidak mudah loh untuk kemudian membawa satu perkara hukum.
Masuk sampai ke ruang persidangan, sampai dibuktikan.
Sampai nanti mungkin bersalah di pengadilan.
Oke, ini prosesnya masih akan panjang sampai nanti ada vonis dari majelis hakim.
Ketika ini kemudian menjadi perhatian publik.
Menurut Anda, bagaimana kemudian hakim
Melihat banyaknya ekspektasi masyarakat.
Tidak hanya keluarga saja saat ini.
Masyarakat juga sudah mulai melihat dari awal, mengikuti perjalanan kasus.
Dan menunggu vonis tanda kutip seadil-adilnya itu, Mas Heri?
Benar sekali, pertanyaan ini menarik, Mbak.
Bahwa hakim itu harusnya tegak lurus kepada apa yang dia lihat di persidangan.
Fakta persidangan saja.
Sehingga dia bisa mengabaikan yang di luar itu.
Komentar netizen dan lain sebagainya.
Perlu untuk kemudian itu disaring ya.
Bahkan kalau cenderung untuk perkara yang atensi publik.
Kalau kita lihat di luar negeri itu.
Bahkan hakimnya, mohon maaf bahasanya diisolasi lah.
Agak dijauhkan dari media sosial.
Dari berita-berita terkait dengan apa yang akan dia pelajari kasusnya atau dia putuskan.
Karena dengan demikian dia bisa lebih objektif menilai.
Karena subjektivitas mungkin akan muncul oleh seseorang ya.
Dan itu tidak bisa diindahkan begitu saja.
Betul, tidak mudah, Mbak.
Tapi tidak mudah untuk dilaksanakan.
Karena sekali lagi ya kita semua manusia biasa.
Tapi dalam hal ini yang perlu dilakukan adalah hakim memahami bahwa dia punya independensi.
Dia punya kewenangan penuh.
Di tangannya adalah hidup mati seseorang.
Ketika dia megang palu.
Palu itu bisa jadi hal baik dan buruk bagi seseorang.
Jadi itu yang perlu dipertimbangkan. Yang
Sehingga dalam hal ini saya katakan tadi hakim kembali kepada ketentuan KUHAP.

Negatif Wettelijk Bewijs Theory, di mana hakim akan menimbulkan keyakinan kalau ada minimum dua alat bukti.
Jadi ini nggak dibalik ya.
Tidak keyakinan yang muncul dulu baru alat buktinya dicari.
Itu berarti berbicara tentang subjektivitas.
Nah, bicara tentang objektivitas dan juga rasionalitas.
Di situlah hakim dalam hal ini profesional untuk kemudian membuat satu putusan.
Yang dia tidak perlu untuk menganggap ini putusannya harus populer di mata masyarakat.
Atau dalam konteks lain ini harus yang populis begitu ya.
Tapi dia berani mengambil satu tindakan berdasarkan apa yang diamati selama persidangan.
Tapi ini bisa menyenangkan, bisa tidak menyenangkan bagi banyak orang.
Jadi itu yang harus kita siapkan.
Dan proses ini saya rasa nggak sampai di sini.
Kalaupun nanti diputus dan kemudian ada upaya hukum untuk mengajukan banding bahkan sampai pada tingkat yang lebih tinggi.
Upaya hukum luar biasa, kasasi atau peninjauan kembali.
Itu juga harus kita pahami bahwa putusan ini belum inkracht van gewisde.
Ini belum final and binding.
Berarti belum mengikat karena masih ada upaya hukum lain.
Jadi ini juga perlu untuk kita pahamkan, jangan sampai hanya semangatnya hanya di pengadilan tingkat pertama ini kan.
Ini masih proses yang
Masih akan panjang sampai nanti mengikat ya, sudah inkrah gitu.
Tapi apakah kemudian tadi karena tadi sudah Anda sounding.
Apakah perlu memang diisolasi untuk kasus ini para hakim?
karena kita ingat di awal kasus ini bergulir sempat ada narasi jaksa waktu itu ya

terus kita ingat di awal kasus ini bergulir sempat ada narasi jaksa waktu itu ya tim jaksa juga kemudian akan disanding
Isolasi sehingga kemudian prosesnya bisa diharapkan lebih lancar. Ya.
Pasti ada pro kontra, ada baik dan buruk dari segi pandangan tadi ya.
Baiknya untuk menjaga objektivitas, tapi di sisi lain kita kayak beranggapan bahwa mereka tidak layak kita percaya.
Dan mereka tidak seakan-akan kita ajari dan mereka tidak tahu apa yang harus mereka lakukan.
Saya rasa ini perkara yang tidak boleh juga seakan akan eksklusif.
Seakan-akan membedakan karena ini kasusnya seorang mantan Kadipropam.
Tidak, semua orang di negara ini punya hak yang sama.
Jadi kalau kita seakan membedakan, menurut saya juga nanti kita akan dapat kontra yang luar biasa dari hal itu.
Jadi menurut saya yang paling penting adalah objektivitas itu adalah dalam hal membuat pertimbangan hakim nantinya.
Karena putusan itu kan ada amar-amarnya.
Terakhir adalah membuat putusan, yaitu memutuskan.
Tapi sebelum sampai pada kata memutuskan, ada kata pertimbangan.
Dan pertimbangan ini yang harus jeli, harus benar-benar dilihat oleh hakim secara hati-hati dan bijaksana.
Agar jangan sampai ada yang luput dari fakta itu.
Konteks pertanyaan saya karena kita tahu terkait juga beberapa waktu lalu ada dugaan sempat terjadi perbincangan gitu ya.
Majelis hakim dengan pihak tertentu dan kemudian narasi ini berkembang ke mana-mana.
Untuk menjaga antisipasi hal seperti ini tidak terjadi.
Ya, itu yang kita sesalkan ya.
Itulah, dan kita bisa mengatakan, saya sebagai orang hukum yang sebagai dosen dan lawyer praktisi juga mengatakan di forum ini bahwa tidak mudah menjadi seorang hakim.
Karena kalau bahasa agama.
Itu saya diajarkan sama orang tua saya, katanya kalau jadi hakim itu kaki kanannya di surga, kaki kirinya di surga.
Kalau dia salah dalam menempatkan, bisa pindah itu salah satu kakinya dengan mudah.
Nah, dalam persoalan ini sekali lagi di dunia saja dapat tekanan yang luar biasa.
Karena memang nggak mudah untuk menegakkan keadilan.
Butuh orang yang jujur, orang yang berani, punya integritas dalam hal ini.
Jadi kita berharap ya semoga ini tidak mengganggu konsentrasi dari majelis hakim yang mulia untuk memutus perkara ini.
Dengan memeriksa.
Dalam hal ini dengan cara yang benar begitu.
Sejauh ini menurut saya apa yang dilakukan di apa yang kita lihat oleh majelis hakim ini masih sesuai koridor.
Dan juga banyak hal-hal yang sebenarnya pertanyaan yang dilontarkan pada saat menggali keterangan persidangan di terdakwa, saksi maupun ahli itu banyak yang sebenarnya out of the box gitu.
Saya contohkan yang paling sering saya sampaikan itu adalah dari sekian itu salah satunya Pak Morgan Simanjuntak.
Ketika beliau bertanya mengenai persoalan kalau ada penembakan di rumah tersebut yang mereka sudah melakukan pemeriksaan setempat yang tidak terlalu besar itu.
Itu kalau ada orang di kamar mendengar nggak?
Ternyata dijawab oleh Sambo waktu itu ya seharusnya mendengar.
Tapi di keterangan terdakwa lain banyak yang membantahkan.
Saya tidak mungkin tidak mendengar dan tidak fokus dan lain sebagainya.
Ini membuktikan bahwa apa?
Bahwa perlu kecermatan, pertanyaan itu tidak bisa pertanyaan yang.
Biasa-biasa saja. Ini harus treatmentnya luar biasa.
Karena sekali lagi ini pembunuhan kalau dikategorikan 340 tadi memang tidak mudah untuk dibuka.
Apalagi kalau didatangkan ahli bahwa meeting of minds itu katanya harus semuanya punya perbuatan yang sama.
Kalau begitu terlalu mudah untuk membuka satu perkara.
Memang perbuatannya bisa beda-beda tapi menuju pada satu objek perbuatan yang sama pada ujungnya.
Jadi ini adalah bagaimana.
Kemudian melihat perkara ini secara tidak emosional begitu ya.
Kita bisa memahami bahwa Pak Sambo dan juga ya terdakwa lain Kuat Ma'ruf, Ricky Rizal juga punya hak hukum untuk membela diri di persidangan.
Ini yang harus kita hargai.
Jangan sampai ketika kita menjadi seorang penasihat hukum, sebelumnya kita bukan seorang penasihat hukum.
Kita berpikir bahwa semua orang itu bisa dibuktikan pasti bersalah.
Padahal belum tentu bersalah.
Kalaupun kesalahannya itu adalah yang ingin dimintakan adalah pertanggungjawabannya.
Belum tentu A.
Bisa saja B atau C.
Nah, di sini sehingga nanti putusan hakim itu benar benar memenuhi rasa keadilan masyarakat.
Tiga orang sudah dibacakan tuntutannya.
Kita sambil melihat ya di plasma kami tampilkan tuntutan dari jaksa penuntut umum.
Tiga orang sudah dibacakan tuntutan.
Kita menunggu dua lagi.
Putri Candrawati dan juga Richard Eliezer.
Apakah kemudian mungkin saja kita mendapatkan
Kejutan-kejutan, ada fakta-fakta lain yang disampaikan dalam tuntutan JPU besok.
Jadi yang pertama 8 tahun, 8 tahun.
Seumur hidup untuk Ferdy Sambo.
Kita masih menanti besok Putri Candrawati dan Richard Eliezer.
Yang kita tahu menjadi justice kolaborator.
Dan kemudian beberapa kali wawancara kuasa hukum mengatakan seharusnya yang bersangkutan bebas dari hukum.
Karena ini ada arahan dari pimpinannya.
Analisa Anda seperti apa?
Kalau analisa, saya berfokus dulu kepada Richard Eliezer ya.
Bahwa untuk membuka kotak Pandora kasus ini tidaklah mudah.
Bahwa perlu ada keberanian, perlu ada keterbukaan, perlu ada kejujuran untuk menyampaikan hal itu.
Dan saya melihat ada kapasitas itu di Richard Eliezer.
Tapi saya tidak tahu ya bagaimana hakim menilai itu.
Karena bukan berarti bahwa dia mengajukan justice kolaborator lewat LPSK.
Berarti semua yang disampaikan pasti benar.
Itu pun harus disanggah.
Setiap terdakwa itu punya yang namanya asas yang kita sebut dalam hukum acara pidana non self incrimination.
Bahwa seseorang itu dia tidak boleh dipersalahkan atas perbuatannya.
Maka dia bisa saja berbohong.
Dan itu diperkenankan, Mbak.
Jadi dalam hal ini perlu kehati-hatian dalam menilai setiap keterangan.
Yang boleh menakar keterangan itu hanyalah hakim.
Jadi dalam kapasitas tadi saya rasa juga kita akan melihat apakah dalam surat tuntutan nanti Eliezer juga dimasukkan sebagai.
Diluluskan sebagai justice collaborator.
Hakim apakah kemudian akan menilai dia layak menjadi justice collaborator atau tidak.
Tapi setidak-tidaknya dari rangkaian peristiwa ini.
Kalaulah tidak ada pernyataan atau ungkapan dari Eliezer.
Berkaitan dengan kasus ini. Mungkin kita akan terbawa pada skenario awal begitu di kasus ini.
Itu anggapan saya, tapi orang boleh saja berbeda pendapat kan.
Dalam hal ini sekali lagi Richard Eliezer menyampaikan hal yang membuat kita akhirnya sampai pada titik ini.
untuk putri chandrawati
Untuk Putri Candrawati sendiri,
Karena isu perselingkuhan sempat disampaikan JPU.
Artinya memang yang mengetahui adalah almarhum dan yang bersangkutan terdakwa Putri Candrawati.
Apakah mungkin ada kejutan dalam pembacaan tuntutan JPU besok?
Kalau fakta harusnya sesuai dengan relnya ya.
Sesuai dengan hal yang sama.
Mungkin menurut saya 11-12 beda-beda tipis saja dengan apa yang sudah disampaikan di surat tuntutan pada hari ini.
Karena sekali lagi peristiwa ini sudah diulang-ulang.
Bahkan di obstruction of justice pun sudah.
Banyak yang mengetahui persoalan ini.
Tinggal keterangan terdakwa juga sudah disampaikan.
Walaupun dengan isak tangis ya kemarin ya.
Karena mungkin PC beranggapan ini hal yang tidak mudah untuk diungkapkan.
Tapi memang harus diungkapkan agar tercapai kebenaran material tadi.
Menurut saya sejauh ini tidak ada hal yang luar biasa ataupun hal yang baru yang akan disampaikan.
Karena kalau kita membaca dari surat tuntutan hanya satu poin tadi kan yang kita sepakati sebagai hal yang baru.
Adalah pilihan kata yang bukan.

Benar baru gitu. Saya tertarik tadi.
Pilihan kata saja atau memang di last minute?
Sehingga kemudian muncul frame.
Kadang berangkat dari ketidaktahuan kita bahwa kasus ini kan ada yang tidak terbuka secara luas ke publik.
Karena ada batasan terkait dengan kesusilaan yang dibahas di situ.
Itu sempat kemudian kita nggak mendengar keseluruhan persidangan.
Ini akan jadi persoalan juga ketika kita menarik kesimpulan dengan tidak melewati fase tadi ya.
Tapi pilihan diksi kata ini sebenarnya punya implikasi hukum yang berbeda.
Dari awal sampai akhir ini berbeda semua.
Idiom yang digunakan ini ungkapannya juga harus dipahami berbeda.
Orang hukum itu selalu menyoal masalah pilihan kata.
Bahkan jangan sampai, jangankan yang kalimat kata itu sudah berbeda jelas ya.
Kalau yang tidak berbeda jelas saja yang menggunakan dan atau saja bisa disoal.
Bahkan itu kalau rapat bisa 3 kali 24 jam hanya bicara tentang ini dan atau nih. Ya.
Untuk pilihan kata Hanya untuk pilihan kata.
Jadi diksi kata itu penting juga.
Sehingga tadi kita nggak tahu mengapa kata ini bisa muncul.
Di sesi persidangan yang sama sama tidak kita ketahui karena terbatasnya informasi tadi.
Itu ada hal-hal yang menjurus ke arah sana.
Saya nggak mau menyimpulkan karena saya pun mengakui saya tidak mengikuti itu.
Dan kemarin dan tadi juga kita nggak mendengar penjelasan jaksa kan.
Di luar dari persidangan.
Jadi hanya itu yang kita terima.
Cuman yang ingin saya yakinkan adalah jangan sampai tentunya seorang siapa pun dia, bukan hanya kuasa hukum.
Tapi jaksa penuntut.
jangan sampai tentu pun untuk umum pun agar kita fair dan objektif dengan kasus ini
Apa yang disampaikan itu harusnya dalil yang jelas.
Jangan kemudian ada persoalan baru yang muncul di publik kan.
Karena kasus ini mau nggak mau, suka nggak suka, sudah jadi atensi publik.
Terima kasih Mas Heri Firmansyah atas analisanya dan perspektifnya bagi kita malam hari ini.
Kita tunggu bagaimana besok pembacaan sidang tuntutan oleh JPU.
Dan juga nanti hasilnya ya kita kawal lihat bagaimana kemudian apakah independensi hakim memutus yang terbaik.
Kan.
terima kasih mas heri sudah berbincang bersama kami di prime news